Berdasarkan data yang dihimpun Satuan Tugas Penanganan COVID-19 per hari ini,
September 2020 terdapat penambahan kasus sebanyak 3.636 kasus.
Sehingga total kasus COVID-19 di Indonesia sebanyak 218 maksud kami 218.382 kasus.
Kemudian penambahan kasus sembuh sebanyak 2.552 pasien.
Sehingga total kasus sembuh sebanyak 155.010 pasien.
Sementara itu, kasus meninggal dunia bertambah 73 orang.
Sehingga total kasus meninggal dunia ada 8.723 kasus.